Pencarian satu keluarga yang menjadi korban longsor.
Masih terus dilakukan pada Rabu.
Saat ini sang ibu bernama Pati Sahusiwa, 58 tahun,
Sudah ditemukan dalam kondisi meninggal di tepi sungai.
Akibat terseret material longsoran dari atas gunung.
Sementara sang ayah, Abdul Rahman Samal, 48 tahun,
Serta kedua anaknya Nabila 8 tahun dan Dara 9 tahun.
Longsor menerjang satu keluarga penambang ini.
Saat tidur di tenda yang dibangun di lokasi tambang batu Sinabar.
Puncak Gunung Tembaga di Desa Luhu,
Kecamatan Huamual, Seram Barat, Maluku, pada Selasa dini hari.
Menurut seorang warga yang ikut dalam pencarian korban pada Rabu,
Kawasan pegunungan tambang batu Sinabar diguyur hujan.
Dengan intensitas tinggi pada Selasa dini hari.
Banjir yang terjadi di Desa Petung dan Wotan.
Kecamatan Panceng, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Sejak Selasa malam tidak hanya merendam ratusan rumah dan jalan raya.
Namun juga menerpa kandang hewan ternak sapi untuk kurban.
Peternak dibantu polisi terpaksa mengevakuasi.
Beberapa ekor sapi kurban ini ke tempat lebih aman dari banjir.
Menurut warga, banjir pada tahun ini lebih parah dibanding tahun lalu.
Lantaran lama surut.
Banjir ini terjadi karena hujan lebat.
Mulai dari jam 10 malam sampai sekitar jam 2 pagi.
Banjir ini juga karena diakibatkan luapan.
Daripada waduk yang tidak muat untuk menampung debit air.
Hingga Rabu sore, ketinggian banjir mulai surut.
Dari sebelumnya 1 meter kini tersisa 60 cm.
Tim Liputan CNN Indonesia.